Udah dari tadi di sini?
Hai, Bu. Lumayan.
Kenapa sih Pak Amir nggak ngetok pintu dulu atau telepon saya dulu?
Gimana?
Gimana sih? Sakit tau, gimana sih lu sakit ini?
Siapa suruh lo duluan yang pengen ngambil-ngambil HP gue?
Itu hapus dulu itu.
Gue mohon. Reva yang cantik.
Gue gak baik. Hapus.
Tuh kan lo mau gue pelintir lagi.
Enggak, gue gak akan hapus karena gue mau kasih tunjuk ke bokap gue.
Gue mau bokap gue tuh denger sampai selesai.
Iya, gue tau banget, udah kebayang sih.
Ya sudah, gini gini gini.
Gue akan ngelakuin apa pun permintaan lo.
Semuanya apa pun permintaan dari lo. Deal?
Oke, kalau gitu permintaan gue simple banget.
Gue minta lo ngomong ke bokap gue, terus minta bokap gue cabut semua peraturan yang ada.
Yang buat gue semuanya dari bodyguard dan lain-lain, teman-teman semuanya.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Peraturan semuanya, oke, satu gue cabut.
Teman-teman lo boleh main ke rumah, oke?
Deal dong, lu kan terlalu sayang sama teman-teman lo, deal dong, ya kan?
Oke, karena peraturannya yang dicabut cuma satu.
Berarti nanti gue dengerin rekamannya sebagian dulu, sebagiannya nanti lagi.
Jangan, jangan dikasih ke papi lo.
Cabut semua peraturan dari papi lo.
Enggak, gue mau lihat dulu.
Gila tuh anak pinter juga ya.
Kok bisa dikerjain kayak gini lagi mulut.
Sebel gue, bego banget.
Akhirnya beres juga semua rumusnya.
Bi, ternyata ide bibi itu manjur banget.
Boy sampai bisa ngerjain semua rumusnya loh, Bi.
Alhamdulillah atuh Aden.
Pikiran Aden teh jadi celing kan, bener cek bibi.
Den, masih rumus apa, Den?
Kasih ide apa, Den?
Emangnya Ira bisa matematika, Den?
Setahu saya, Ira sekolah aja nggak tamat.
SDTT, sekolah dasar tidak tamat.
Yo, biar sekolah Ira tidak tamat.
Tapi IQ Irah mah tidak jongkok seperti kamu.
Jongkok, berdiri keles.
Duduk aja enakan dikit.
Naon atuh?
Datang tak kakalayapan jiga kutu.
Kalau dipikir-pikir Mang Diman sama Bi Ira.
Sama kayak mama dan papa ya, ribut terus ya.
Si Di mana tapi kasebeleun tuh dah.
Den, kasih tau dong, Den.
Agama bahasa Inggrisnya, Den. Mentok nih, Den.
TTS nih, Dan. Satu lagi, Dan.
Ayo atuh, Den.
Den, sudah gak usah didengar.
Sekarang kita kasih tahu juga.
Gak bakal keotakan sama dia mah.
Terlalu tinggi nih kita mah ya. Naon?
Kalau gitu, Bi.
Boy ke kamar dulu ya.
Kasih tahu dong, Ira.
Yaudah kasih tahu atuh.
Sok atuh kasih tahu.
Apa ini bahasa Inggrisnya agama?
Tapi sebelum.
Da percuma atuh ku Ira dikasih tahu juga kamu teh.
Gak bakalan keotakan.
Demand mah terlalu tinggi ya.
Mendingan Diman mah sekarang mah.
Sono noh, ke hareup, ke depan.
Itu ini barala jukut.
Geus jarangkung.
Mendingan dirapihkeun kan itu sok buruan.
Gawe pisan TTS sia.
Ya bener baik. Agama.
Wah, Konghucu meureun nya ah.
Kenapa Reva diantar sama bodyguard?
Nggak ada kan?
Ada yang suka sama Reva ya?
Gak usah bahas gue sama Reva.
Kenapa Reva sampai diantar sama bodyguard?
Oh, sekarang gue ngerti ya.
Kenapa lo itu mau nganterin gue ke sekolah?
Pagi-pagi rajin dan ngotot.
Karena lo itu pengen ngeliatin.
Karena secara kalau lo nunggu di depan gerbang sekolah seharian.
Pasti lo dikira pencari mangsa anak sekolah kan?
Enggak, gue gak akan ngasih info sedikit pun tentang Reva ke lo.
Gue akan sebar di internet.
Dan fotonya ada di sini.
Ih, kok lo rese banget sih?
Bagus, daripada image lu drop.
Sekarang kasih tahu gue.
Kenapa Reva sampai dijagain sama bodyguard?
Alex yang sok cool, sok kegantengan ini.
Gue kasih tau sama lo ya.
Orang tua Reva itu nge-hire bodyguard karena.
Nama bodyguardnya itu Bagas.
Orang tuanya tuh gak suka mereka deketan. Udah tahu.
Lo seneng dong Boy jadi susah dekat sama Reva.
Udah deh, gak usah muna.
Karena itu, kita berdua mendingan kerjasama.
Kita bikin mereka putus.
Bagas, kita manfaatin dia.
Gue gak ngerti deh, apaan sih?
Udah dari tadi di sini?
Kenapa sih Pak Amir nggak ngetok pintu dulu atau telepon saya dulu?
Kan biar saya buru-buru ke sini tadi.
Sekarang juga kan udah ketemu.
Lagian juga kan saya mah orangnya sabar, Bu.
Bu Devi jangan khawatir.
Pak Amir ada perlu apa ke sini?
Saya kan hari ini kan kita ada rapat guru.
Jadi ya sekalian aja mampirin Bu Devi.
Jadi kita bareng deh.
Yuk, Aryo udah nunggu nih.
Yah, bule alay datang lagi.
Bisa bikin rencana gue berangkat bareng Bu Devi kacau balau nih.
Kayak gitu ya suara takut.
Halo sayang. Kamu kok nggak nelfon dulu sih ke sini?
Ya kan aku tahu kamu di sini, di rumah.
Jadi kan langsung datang sini aja.
Plus aku mau ngasih tahu.
Rio, udah aku kasih pelajaran.
Pasti berantem lagi tuh, Bu.
Susah kalau udah punya sifat gak bagus mah.
Kenapa gue kasih pelajaran?
Karena dia udah gangguin gue.
Tapi ya bener juga sih, emang.
Si Rio itu sekali-sekali harus dikasih pelajaran.
Masa cewek cantik baik hati tidak sombong kayak aku dikerjain juga.
Berarti tindakan aku bener dong?
Oh iya Mas, aku pergi dulu ya sama Pak Amir.
Soalnya kita tuh ada rapat buat UAS nanti.
kalian ke sekolah kan bareng
kamu mau pergi sama dia
Ya, ngapain sih?
Udah, nanti kamu ada jatuh lagi loh.
Mendingan kamu sama aku aja.
Aku lagi ada waktu.
Dan motor aku lebih bagus daripada motor dia.
Juga ya. Ya. Ya udah, Pak Amir, saya ke Chandra ya. Tapi Pak Amir masih bisa bareng kok. Pak Amir bisa ngikutin kita dari belakang, oke? Iya, Bu.

Ayo, ayo.
habis lu pak
gue kangen banget sama raya